Sebelumnya Mabes Polri menegaskan bendera bertulisan kalimat tauhid yang dibakar anggota Barisan Ansor Serbaguna Nahdlatul Ulama di Garut minggu lalu adalah milik Hizbut Tahrir Indonesia atau HTI.
Dilansir cnnindonesia.com, Kepala Bareskrim Polri Komjen Pol Arief Sulistyanto mengatakan penyidik telah memeriksa pengibar bendera yang bernama Uhari Kamis kemarin.
Menurut dia, dalam pemeriksaan pelaku mengatakan bendera yang dibawanya adalah milik HTI.
Arief menambahkan bendera yang dibawa pelaku dibeli secara online dari salah satu akun Facebook yang disebut merupakan bendera HTI.